Sukses lampaui target PSSI di Piala Asia U23, Timnas Indonesia dipastikan akan menerima bonus.
Pernyataan ini disampaikan Ketua Badan Tim Nasional PSSI Sumardji kepada awak media di Jakarta Sabtu pagi.
Sumardji yang mendampingi perjuangan Garuda Muda sejak pemusatan latihan di Piala Asia U23 hingga playoff kualifikasi Olimpiade tersebut.
Menyebut seluruh personel timnas akan menerima bonus.
Meski demikian, Sumardji enggan merinci mengenai nominal dan bentuk dari bonus ini.
Sebagai catatan, PSSI menargetkan timnas lolos ke delapan besar Piala Asia U23, sementara hasilnya mampu melampaui target.
Garuda Muda menduduki peringkat 4 Piala Asia. Apalagi ini merupakan debut Indonesia di kancah Piala Asia U23.
Kalau bonus itu yang pasti sudah ada.
Saya selama ini kan tidak pernah juga, kami tidak pernah juga menyampaikan tentang itu.
Ya, yang pasti adalah.
Oh ya, sepak bola itu kan kita mau ngomong keras seperti apa pun, kalau tidak ada bonusnya ya kan nggak semangat.